Salah satu masjid di kawasan Jalan Raya Bekasi Cakung, Jakarta Timur juga kedapatan masih menggelar sholat tarawih berjamaah.
Sejumlah warga nekat menjalankan sholat berjamaah di masjid meskipun sudah ada pemberitahuan di depan masjid tidak ada sholat berjamaah.
Terlihat ada sekitar 5 saf jamaah yang melakukan sholat tarawih yang menerapkan aturan jaga jarak.
Sebelumnya, pemerintah telah mengimbau masyarakat agar tidak menjalankan sholat berjamaah guna mencegah penyebaran COVID-19.